Siap-siap untuk mengagendakan liburan ke mana nanti.
karena pemerintah menetapkan hari senin tanggal dua puluh tiga januari dua ribu dua puluh tiga
Sebagai tanggal merah dalam rangka cuti bersama Tahun Baru Cina atau Imlek.
Adapun Imlek jatuh pada hari Minggu 22 Januari.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Kesepakatan Hari Libur Nasional dan Cuti Bersama tahun 2023 ini.
Tertuang dalam surat keputusan bersama tiga menteri.
Yakni Menteri Agama, Menteri Ketenagakerjaan,
Serta Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Sepanjang tahun 2023 ini,
Pemerintah telah menetapkan total ada 24 hari libur.
Dan 16 hari di antaranya merupakan hari libur nasional.
Sedangkan 8 hari lainnya merupakan cuti bersama.